Polres Metro Bekasi Kota mengungkap praktek prostitusi online di sebuah apartemen di Bekasi.
Dari puluhan pelaku yang diamankan, polisi menetapkan 3 orang tersangka.
Yang terbukti menawarkan wanita lewat media sosial.
3 dari 24 pelaku prostitusi online di Bekasi, Jawa Barat.
Diamankan petugas Satreskrim Polres Metro Bekasi Kota.
Ketiga pria yang bernama MS, SP, dan JN.
Ditetapkan tersangka karena terbukti menyediakan dan memfasilitasi praktek prostitusi.
Di sebuah apartemen yang berada di Bekasi Selatan, Kota Bekasi.
Ketiga mucikari ini menawarkan PSK kepada pria hidung belang.
Setelah melakukan pemesanan atau open BO.
Mucikari mengajak pelanggan bertemu di lobi apartemen.
Untuk dipertemukan dengan PSK yang telah dipesannya.
Jadi prostitusi ini lewat transaksi.
Online, tapi orang katakanlah bukan apa namanya itu.
Orang yang peminat datang ke situ.
Janji di lobi itu dan di sekitar kolam renang.
Begitu deal, baru tersangka inilah memberikan akses lagi.
Untuk masuk ke kamar-kamar tersebut.
Dalam setiap kencan, tersangka menawarkan PSK.
Dengan harga berkisar 500 hingga 800 ribu rupiah. Dari
Pengakuannya kepada petugas, tersangka telah melakukan
Pekerjaannya tersebut selama 7 bulan terakhir.
Dan telah memperkerjakan puluhan PSK.
Ya, lu dapat fee-nya berapa? Nggak ada dapat.
Nggak dapet.
Mungkin lah.
Kok lu bisa di
Cakep gini.
Saya lagi makan ditangkap.
Tangan para tersangka, polisi mengamankan sejumlah barang bukti.
Di antaranya uang 4 juta rupiah,
2 handphone, dompet, dan sejumlah alat kontrasepsi.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya,
Ketiga tersangka dijerat pasal 269 KUHP.
Tentang kejahatan terhadap kesopanan.
Dengan ancaman hukuman 4 tahun penjara.
Dedy Beben, Bekasi.